Di kota Surabaya, Jawa Timur akan menggelar nonton bareng pertandingan Timnas Indonesia melawan Timnas Uzbekistan nanti malam.
Salah satunya di Balai Kota Surabaya.
Rangkaian acara nobar yang akan digelar di Balai Kota Surabaya mulai pukul 6.30 malam.
Akan ada pameran produk UMKM dan hiburan musik.
Pemkot Surabaya akan menyiapkan 5 titik layar.
Sejumlah kantong parkir juga telah disiapkan untuk para pendukung Timnas Indonesia yang hadir malam nanti.
Selain Balai Kota, nobar juga diselenggarakan di halaman Gedung Negara Grahadi.
Oleh karena itu, para pengguna jalan yang akan melewati pusat kota Surabaya akan diimbau untuk mencari jalan alternatif agar terhindar dari macet.
Di Yogyakarta, nonton bareng semifinal Piala Asia U23 akan digelar di berbagai lokasi.
Salah satunya di kantor Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menurut rencana, malam nanti Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 juga akan hadir untuk nonton bareng.
Persiapan sudah dilakukan di halaman Pendopo Wiyoto Projo, Kompleks Kantor Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Nonton bareng akan dimulai pada pukul 20 waktu Indonesia Barat dengan diawali rangkaian acara hiburan untuk warga.
Persiapan nonton bareng semifinal Piala Asia U23 antara Timnas Indonesia Muda melawan Uzbekistan.
Kita langsung bergabung dengan jurnalis Kompas TV Via Irmar di Surabaya, Jawa Timur dan Michael Aryawan di Yogyakarta.
Namun kita sapa terlebih dahulu jurnalis Kompas TV Via Irmar di Surabaya, Jawa Timur.
Fia, hingga saat ini bagaimana persiapan jelang nonton bareng untuk nanti malam melawan Uzbekistan?
Selamat siang, Juno dan juga saudara, terpantau di halaman Balai Kota Surabaya.
selamat siang jino dan juga saudara terpantau di haraman balai kota surabaya
Terlihat para pekerja mulai memasang panggung.
Kemudian juga sudah ada 5 layar LED berukuran besar yang terpasang di setiap titik, di setiap sudut di halaman Balai Kota Surabaya.
Mulai dari pintu masuk sisi timur hingga pintu masuk sisi barat.
Termasuk juga pagar pembatas tanaman juga mulai dipasang pada siang hari ini.
Mengingat diprediksi nanti malam akan ada sekitar ribuan masyarakat yang hadir di halaman.
Ada pun sejumlah rangkaian acara yang digelar oleh pemerintah Kota Surabaya nanti malam.
Selain ada nobar yang akan dimulai pada pukul 9 malam waktu Indonesia Barat, karena memang kick off-nya mulai pada pukul 9 malam.
Nanti juga akan ada pameran produk UMKM, kemudian juga ada hiburan musik.
Selain ada hiburan, produk UMKM juga masyarakat juga bisa menikmati bagaimana suasana taman yang ada.
Sementara itu terkait tentang kantong-kantong parkir yang bisa digunakan oleh para supporter, para masyarakat yang mendukung timnas Indonesia nanti malam.
Juga bisa digunakan, juga telah disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Di mana masyarakat bisa parkir di tempat parkir yang ada di Balai Pemuda.
Kemudian juga bisa parkir di tempat-tempat parkir umum resmi dari pemerintah Kota Surabaya, yaitu di sisi
Sementara untuk di sisi kanan kiri dari Balai Kota Surabaya.
Rencananya akan diperuntukkan untuk tamu VVIP yang rencananya akan hadir nanti malam.
Rencananya juga informasi sementara yang kami dapatkan.
Keluarga dari timnas Indonesia, yaitu Rizky Ridho dan juga Marcelino Ferdinand.
Rencananya akan hadir diundang oleh pemerintah Kota Surabaya untuk nobar nanti malam.
Nobar di Surabaya tidak hanya digelar di Balai Kota.
Namun juga di halaman gedung Negara Gerahadi.
Kemudian juga ada sekitar 15 titik lainnya yang tersebar.
Mulai dari Surabaya Utara, Timur, Barat, dan juga Selatan.
Dan juga saudara juga rencananya akan menghadirkan pemain legenda dari Persebaya.
Sehingga diperkirakan mulai nanti sore hingga malam hari.
Suasana di pusat kota Surabaya ini akan ramai.
Akan melalui sekitaran Gedung Negara Gerahadi.
Dan juga Balai Kota Surabaya yang berada di Surabaya Pusat.
Diimbau untuk mencari jalan alternatif untuk terhindar dari macet pada nanti malam.
Untuk saat ini, bagaimana dengan antusiasme warga Surabaya?
Khususnya menjelang pertandingan malam nanti?
Kalau melihat persebaran titik.
Ini memang terlihat bahwa.
Masyarakat Kota Surabaya sangat antusias ya.
Antara timnas Indonesia melawan timnas Uzbekistan.
Dan diperkirakan keramaian akan terpecah.
Jadi ada yang di Balai Kota Surabaya,
Kemudian juga ada di halaman Gedung Negara Grahadi.
Dan juga ada di titik-titik nobar lainnya.
Yang berada di Surabaya Pusat, Timur, dan juga Utara.
Namun yang paling penting, Juno dan juga saudara,
Para pendukung yang nantinya datang pada acara nobar.
Dihimbau untuk tidak membawa flare.
Kemudian untuk tidak membawa benda benda tajam.
Dan yang paling penting adalah tidak membuang sampah sembarangan.
Sehingga diharapkan nanti setelah acara selesai.
Mulai dari awal acara hingga selesai.
Ini bisa berjalan secara aman.
Lalu kita akan bergeser ke Yogyakarta.
Sudah ada rekan Michael Aryawan di sana.
Apa saja persiapan kalau tadi di Surabaya ada hiburan musik?
Lalu apa saja keseruan yang akan digelar di Yogyakarta malam nanti?
Khususnya nobar antara Indonesia Muda melawan Uzbekistan.
Selamat siang Juno dan saudara.
Banyak tempat yang dilakukan.
Untuk menggelar nonton bareng.
Antara timnas Indonesia U23 melawan timnas U23 Uzbekistan.
Namun kami mencatat ada dua lokasi yang kemungkinan besar.
Akan banyak didatangi oleh masyarakat.
Yaitu yang pertama di depan Balai Kota Yogyakarta.
Dan yang kedua di tempat kami melaporkan untuk Anda saat ini.
Di kantor Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memang persiapan tidak sebanyak di Surabaya.
Yang ada menggelar UMKM.
Namun kami lihat tadi tenda-tenda sudah dipasang.
Nanti nonton bareng akan dilakukan secara lesehan di pendopo.
Dan juga akan dihadiri oleh Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Berbaur dengan masyarakat Yogyakarta.
Kemudian ada juga aparat sipil negara.
Terus nanti teman teman dari media juga akan bergabung di lokasi ini.
Namun di luar dari kantor Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sebenarnya masih ada banyak nonton bareng.
Yang digelar di tingkat pemerintahan kabupaten kota.
Di Sleman, di Bantul, kemudian di Gunung Kidul, Kulon Progo.
Juga menggelar agenda serupa.
Dan memang masyarakat diimbau untuk tertib.
Ketika datang dan pulang ke lokasi nonton bareng.
Nah, khusus untuk di kantor Kepatihan.
Di daerah istimewa Yogyakarta ini.
Nanti masyarakat yang akan masuk.
Dihimbau untuk memarkirkan kendaraannya di kantong kantong parkir.
Mengingat lokasi ini adalah kawasan Malioboro.
Yang ada banyak tempat.
Larangan untuk memarkirkan kendaraan sembarangan.
Baik, kita harapkan Timnas Garuda Muda.
Dengan menang melawan Uzbekistan malam nanti.